Sementara itu Presiden Joko Widodo kembali menegaskan agar masyarakat hati-hati dalam memilih pemimpin, khususnya menjelang pemilihan presiden 2024.
Hal ini disampaikan Jokowi dalam sambutannya di depan sejumlah pengusaha dan tamu undangan yang hadir dalam acara pengukuhan pengurus DPN Asosiasi Pengusaha Indonesia APindo.
Masa bakti 2023-2028 di Jakarta pada hari Senin.
Awalnya Jokowi mengatakan kepemimpinan di tahun 2024, 2029 hingga 2034 akan menentukan nasib Indonesia apakah bisa melompat maju atau tidak.
Selain itu, peluang Indonesia untuk melompat dari negara berpendapatan menengah ke atas menjadi negara maju akan terjadi dalam 13 tahun mendatang lantaran adanya bonus demografi.
Kepemimpinan di 2024, kepemimpinan nasional di 2024.
Kepemimpinan nasional di 2019.
Kepemimpinan nasional di 2000.
Itu sangat menentukan Indonesia ini bisa melompat maju atau tidak.
Jadi hati-hati memilih pemimpin kita.
Siapa yang kita pilih?
Kedaulatan ada di tangan rakyat.